Sekilas aneka daun bawang ini tampak mirip ya pemirsa.
Ya, sayuran yang termasuk keluarga allium ini ternyata memiliki banyak jenis dengan karakter yang berbeda.
Tapi ternyata tidak semua orang familiar dengan aneka jenis daun bawang ini. Cuma daun bawang yang import lokal aja kali ya, sama yang itu ya kucai mungkin. Paling kiri, ini kayak kucai deh. Kucai. Nah, yang tengah itu daun bawang. Kalau kucai setahu aku tuh kayak buat sayuran juga, cuman kayak pelengkap aja sih. Aku nggak tahu lokio tuh kayak gimana. Pertama daun bawang besar, ada daun bawang son, daun kucai, daun bawang bunga bawang, udah itu, sama lokio. Mungkin kalau daun kucai biasanya
Nah, yang satu ini pasti sudah akrab kita jumpai di berbagai sajian kuliner Nusantara ya.
Daun bawang atau biasa disebut spring onion ini bertekstur lembut dan segar.
Rasanya sedikit manis dan berbau menyengat.
Bagian hijau dan putihnya bisa sama-sama dimasak.
Sayuran ini kerap digunakan untuk campuran sup, tumisan, gorengan, dan martabak telur.
Nah, yang ini bisa dibilang saudara kembarnya daun bawang.
Bawang prei atau biasa disebut leek ini berukuran lebih besar dibandingkan bawang daun.
Rasanya pun lebih manis dan tidak terlalu menyengat.
Bagian putihnya kerap diolah untuk membuat kaldu atau disantap mentah untuk campuran salad.
Kalau ini si kecil Chinese chips atau kita kenal sebagai kucai.
Dari segi ukuran, kucai berbentuk kecil memanjang dan berwarna hijau terang.
Yang paling tajam itu adalah kucai.
Kucai ini bentuknya paling berbeda dengan yang lainnya.
Karena kalau yang lainnya itu kita bisa lihat kalau bagian hijaunya itu seperti tabung, seperti sedotan gitu ya, ada.
Ada lubangnya di tengah.
Sedangkan kalau kucai ini tidak.
Jadi dia seperti hanya satu.
Helai daun gitu.
Terakhir ada lokio.
Sekilas, lokio ini mirip dengan kucai.
Namun memiliki bonggol kecil yang mirip seperti bawang merah.
Dibanding kucai, rasa daun lokio lebih ringan dan tak terlalu menyengat.
Banyak digunakan untuk pendamping misalnya lumpia Semarang.
Kemudian dalam masakan arsiknya Batak.
Makanya dia sering disebut sebagai daun bawangnya Batak.
Tak hanya menambah cita rasa, daun bawang faktanya juga kaya akan kandungan fitonutrien alisin yang baik bagi tubuh.
Alisin itu adalah fitonutrien atau yang disebut dengan antioksidan yang di dunia kesehatan kita kenal kalau dimakan rutin.
Alisin itu memang sangat potensial untuk mencegah kanker.
Salah satunya yang sudah pernah ada studinya adalah kanker pencernaan.
Ditambah juga mereka juga.
Bawang-bawangan ini juga masih kaya dengan antibakterial.
Nah, bagaimana? Sudah makin jelas ya?
Beda daun bawang ternyata beda pula karakter rasanya.
Kini, Anda tak perlu bingung lagi mengenali dan memilih daun bawang beserta fungsinya pada setiap masakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.